PT Kereta Api Indonesia Daob 8 Surabaya, Jawa Timur.
Membuka penjualan tiket kereta api pada masa libur Natal dan Tahun Baru.
Secara bertahap mulai 7 November 2020.
Mengungkapkan penjualan tiket pada tahun ini.
Akan berbeda dengan tahun sebelumnya.
Jika selama ini PT KAI menjual tiket mulai H-30 sebelum keberangkatan,
Namun untuk tahun ini, PT KAI mengubahnya menjadi 45 hari sebelum keberangkatan.
Dengan waktu pemesanan yang lebih lama diharapkan.
Bisa memberikan waktu yang lebih leluasa kepada calon pelanggan.
Untuk merencanakan perjalanannya.
Sementara itu untuk syarat naik kereta api.
Kai masih menerapkan aturan sesuai ketentuan SE Kementerian Perhubungan.
Nomor 84 Tahun 2020.
Di mana penumpang kereta api jarak jauh dengan usia 18 tahun ke atas.
Wajib telah melakukan vaksinasi ketiga atau booster.
Sedangkan penumpang usia 6 hingga 17 wajib telah melakukan vaksinasi kedua.
pt kai dua puluh delapan surabaya memberikan kesempatan yang lebih panjang
Kepada masyarakat untuk menentukan rencana perjalanan.
Dalam masa libur Natal dan Tahun Baru nantinya.
Oleh karena itu, yang biasanya pemesanan tiket bisa dilakukan H-3.
Sekarang menjadi H-45 sebelum masa keberangkatan.
Di masa angkutan Natal dan Tahun Baru 2023 nanti.